Embarkasi Pondok Gede, Jakarta menjadi salah satu embarkasi tersibuk dari 13 embarkasi di Indonesia.
Dalam satu hari, Asrama Haji Pondok Gede akan kedatangan 1.500 calon haji dari tiga provinsi, yaitu DKI, Banten, dan Jakarta.
Lalu bagaimana dapur umum asrama haji memenuhi kebutuhan konsumsi seluruh calon haji?
Inilah aktivitas dapur umum Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta.
Setiap harinya setidaknya ada 40 tim dapur umum mempersiapkan kebutuhan konsumsi calon haji.
Proses persiapan dilakukan setiap 3 jam sebelum jam makan.
Seluruh proses dipusatkan dalam satu tempat, mulai dari pemilihan bahan, pengolahan, dan memasak.
Jenis makanan yang disiapkan terdiri dari makanan pokok seperti sayur berkuah, daging, dan makanan ringan.
Kalau misalnya dari 1.000 porsi sampai 1.500, kira kita harus menyiapkan sekitar 150 kg beras.
Kemudian sekitar untuk hewani sekitar 50 kilo hewani ya, itu bisa daging, kemudian juga ayam sama ikan.
Kemudian kalau telur itu bisa sekitar 1.500 sampai 2.000 butir.
Kemudian kalau sayuran sekitar 1 kental lah sayuran.
Jadi faktor yang komposisinya.
Jadi untuk komposisi setiap kali makan itu memang pertama harus ada makan pokok itu nasi.
Kemudian hewani, yaitu ikan, ayam, atau daging, kemudian telur, kemudian sayur, ya, kemudian buah.
Kemudian ada juga jus, ya, kemudian juga ada snack sama teh kopi.
Kemudian perlu diperhatikan ke masalah rasa ya, pertama rasa, kemudian juga komposisi gizinya.
Kemudian juga kebersihan, ketepatan.
Sama kecukupan, itu harus diperhatikan semuanya.
Tidak hanya sekadar memenuhi kebutuhan konsumsi, kecukupan gizi para jemaah juga sangat penting.
Setiap hari terdapat ahli gizi yang bertugas mengkontrol proses memasak mulai dari segi kebersihan hingga rasa.
Kalau untuk masalah gizinya kita perhatikannya itu kecukupan kalorinya, terus protein, terus vitamin sama mineralnya.
Untuk mencakup itu semua, kita berikan makanan.
Dengan karbohidrat yang cukup itu dari nasi.
Terus untuk vitamin dan mineralnya kami kasihkan sayur dan jus serta buah.
Untuk lauknya itu untuk mencukupi proteinnya itu ada lauk hewani sama telur.
Setiap jam makan itu selalu ada.
Proses memasak sedianya sudah harus selesai setengah jam sebelum jam makan.
Setelah selesai, seluruh masakan didistribusikan ke asrama masing-masing.
Vina Nabilah, Fadli Julian, Jakarta.